Tidak ada yang mengira paket makanan dengan tema boy group BTS menjadi begitu dicari-cari.
Bahkan ada yang menjual kertas pembungkus bekas paket makanan itu di toko daring.
Harganya cukup mahal, dari puluhan ribu, ratusan ribu, bahkan 1 juta rupiah.
BTS Meals secara resmi mulai diluncurkan di Indonesia sejak Rabu pukul 11 siang.
Paket ini terdiri dari 9 potong nugget ayam, kentang goreng, minuman cola,
Dan dua jenis saus, saus pedas manis dan saus cajun khas Korea.
Harganya mulai 40.000 hingga 50 ribuan, tergantung di aplikasinya.
Semua makanan itu dikemas dalam kertas pembungkus khusus berwarna ungu.